Sementara itu, petugas patroli TNI AL Pangkalan TNI Angkatan Laut Batam.
Menangkap sebuah kapal berbendera Singapura, yakni kapal motor Phyllis.
Dengan muatan sejumlah bahan pokok makanan asal Singapura.
Saat ditangkap, pihak nahkoda dan juga ABK kapal yang merupakan warga Myanmar ini.
Tidak punya dokumen pelayaran.
Sebuah kapal berbendera Singapura ditangkap patroli Pangkalan TNI Angkatan Laut.
Danlanal Batam pada Kamis 26 Juli kemarin.
Saat ditangkap, kapal tersebut sedang menyuplai sejumlah kebutuhan pokok.
Ke beberapa kapal yang berlabuh di perairan wilayah Kepulauan Riau.
Diduga KM Phyllis berjenis tugboat ini kerap memasuki perairan Indonesia.
Tanpa izin dari pihak otoritas Syah Bandar Batam.
Dan menjual bahan pangan ke sejumlah kapal asing lainnya.
Untuk penyelidikan, petugas TNI AL menyita kapal asing ini di pangkalan TNI AL Kota Batam.
Masuk ke Indonesia, kita cek dokumennya tidak ada, ya kita tangkap. Siapa tahu dia akan masukkan barang-barang di tempat kita tanpa izin.
Mungkin dari Bea Cukai mungkin.
Sehingga ini masih kita dalami dan kita proses lanjut.
Ada berapa ABK-nya, Pak?
ABK-nya ada 4 warga negara Myanmar semua.